Setelah mengarungi lautan selama 30 hari dari Jepang, dua rangkaian kereta MRT yang terdiri dari 12 gerbong akhirnya tiba di Jakarta.
Nah, rangkaian pertama kereta ini dikeluarkan atau unloading pada Rabu malam.
Rencananya, dua rangkaian pertama MRT ini akan tiba di Depo Lebak Bulus pada Minggu pagi mendatang.
Nantinya total kereta yang bakal dimiliki oleh MRT Jakarta sebanyak 16 rangkaian.
Rangkaian gerbong kereta MRT ini berangkat dari pelabuhan Toyohashi, Jepang pada 7 Maret lalu.
Pengangkatan gerbong pertama MRT dari kapal Ellensburg di dermaga 101 Tanjung Priok dilakukan pada hari Rabu pukul 7 malam.
Kloter pertama MRT yang terdiri dari dua rangkaian kereta produksi Nippon Sharyo Jepang ini pun siap diberangkatkan ke Depo Lebak Bulus.
Setelah rangkaian MRT sampai di Depo Lebak Bulus, PT MRT melakukan pemasangan listrik dan sistem.
Rencananya kloter pertama MRT akan jalan di jalur utama pada bulan Agustus.
Kemudian secara bertahap, 14 rangkaian kereta lainnya menyusul untuk percobaan pertama di bulan Desember 2018. Ini adalah yang pertama dari 12 yang ada di dalam. Kemudian malam ini kita akan keluarkan 8.
Kemudian akan diberangkatkan di tempat penampungan sementara. Kemudian besok malam itu akan diangkut atau ditransportkan ke depo kita di Lebak Bulus.
Jadi secara bertahap ini akan diberangkatkan dan sampai dengan hari Minggu pagi. Gitu.
Jadi konsepnya adalah 8 malam ini, kemudian 4 lagi besok, dan secara bertahap 3 yang pertama akan berangkat besok malam, kemudian 3 lagi dan
Jadi Minggu pagi seluruh proses pengangkutan dari dua rangkaian pertama kereta MRT Jakarta itu akan sudah selesai di Depo Lebak Bulus.
Sebelumnya kapal ini ditargetkan tiba di Jakarta pada 28 Maret.
Namun karena cuaca buruk selama perjalanan, kedatangannya tertunda sampai 4 April 2022.